Alasannya kami tidak diprioritaskan persoalan gaji.
Kami bekerja ingin digaji, tetapi kami ternyata tidak diprioritaskan di dalam untuk penggajian.
Memang kita tidak tahu sebelumnya ini.
Tahu, ini kan urusan internal, nggak boleh kita ekspos ke masyarakat.
Kan bukan masyarakat yang dirugikan.